Hari pertama pelaksanaan vaksinasi dinamis yang digelar Pemprov DKI Jakarta.
Mendapat antusiasme tinggi dari para lansia.
Seperti di SMP Negeri 8 Menteng, Jakarta Pusat.
Sejumlah lansia tampak antre untuk mendapatkan vaksinasi COVID-19 pada Senin pagi.
Sebelum menjalani vaksinasi, para lansia diminta untuk menjalani serangkaian pemeriksaan kesehatan atau screening.
Sejumlah lansia yang memiliki tekanan darah tinggi dan memiliki penyakit penyerta gagal menjalani vaksinasi COVID-19.
Termasuk komedian Indro Warkop yang gagal menjalani vaksinasi COVID-19.
Lantaran tak memiliki surat rekomendasi dari dokter.
Tapi saya nggak tegang, nggak apa sih, nggak takut gitu, tapi kenapa gitu tiba-tiba kayak gini gitu.
Tapi ini ada dadakan naik agak sedikit gitu. Belum, saya belum.
Setelah target 91 ribu lansia terpenuhi,
Pemkot Jakarta Pusat akan melakukan vaksinasi lanjutan bagi kelompok rentan lainnya.
Seperti pelayanan administrasi yang langsung bersentuhan dengan masyarakat.
Vaksinasi COVID-19 bagi para manula di Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Diikuti 1.600 lansia warga Kecamatan Duren Sawit yang telah terdaftar.
Setelah menerima vaksin, penerima vaksin diberikan vitamin dan sertifikat.
Mereka juga diminta untuk tidak beraktivitas di luar rumah selama 3 hari.
Agar tidak terkontaminasi dengan virus lain.
Sementara itu di wilayah Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ada 27 ribu lansia yang menerima vaksin di Kelurahan Kampung Tengah.
Balai Kambang Kramat Jati.
Untuk sesi kedua dilakukan di Kelurahan Dukuh, Batu Ampar Cawang, dan Cililitan.
Warga yang mengikuti vaksin tidak ada efek samping.
Hanya ngantuk dan lapar.
Program vaksinasi COVID-19 akan terus berjalan.
Untuk para lansia hingga akhir Maret.
Tim Liputan, CNN Indonesia.